Diduga akibat menghirup gas beracun dari sebuah perusahaan gas alam di Desa Sibanggor Julu,
Kecamatan Sorik Marapi, Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Belasan orang dilarikan ke rumah sakit.
Sementara itu, 5 orang warga tewas sebelum mendapatkan pertolongan medis.
apa dia ya
Gas beracun yang menyebar di kawasan Desa Sibanggor Julu.
Membuat warga mengalami keracunan disertai mual, pusing, dan sesak nafas.
Pabrik gas alam ini memang berada berdekatan dengan wilayah Desa Sibanggor Julu.
Hal ini membuat warga sekitar memilih menjauhi lokasi perusahaan.
Bahkan sebagian warga kini mulai mencari tempat aman.
Karena takut terhirup gas beracun susulan.
Ada gas, ada juga mungkin uraniumnya. Perkiraan kami seperti itu, Mas. Oke.
Bang, gas ini dugaannya berasal dari mana, Bang?
Ya dari pengeboran, mungkin ada yang bocor atau mereka lagi tes, kita nggak tahu, Pak.
Sejauh ini berapa orang sudah korban, Pak? 17 nih. Ya. 17.
Satu orang meninggal di Puskesmas Sibanggor.
Orang meninggal sebelum sampai ke rumah sakit.
Sisanya masih. Saya tidak tahu terdorong oleh apa.
Saya bentuk tim yang berasal dari
Semua dinas yang ada kaitannya dengan pengeboran.
Tapi entah bagaimana, tim nggak dibolehkan masuk.
Tidak ada, karena katanya izin bukan dari kabupaten.
Guna pemeriksaan lebih lanjut,
Proyek pembangunan power plant pembangkit listrik tenaga panas bumi milik PT SMGP.
Telah dihentikan sementara oleh pihak kepolisian setempat.
Sementara warga diimbau agar
Tidak memasuki desa yang tercemar gas beracun.
Sejauh ini belum ada keterangan resmi dari pihak pengelola gas alam.
Azhar Effendi Manurung, kontributor Mandailing Natal, Sumatera Utara.